Masa Kang Tisna enggak? Udah kasih. Udah, mana? Pur, kuncinya mana? Kamu mau ngapain, Pur? Mau ngapain? Ya, Mot. Kuncinya hilang, Mot. Mana hilang? Tuh, gantung. Makasih ya, Kang. Jagain korannya bentar. Lu temenin gue ngobrol di sini.
Kebetulan bebek kencing udah pada bertelur.
Bukan anjing sombong, kan lo tahu.
Yang, ini belanjaannya.
Abang aja yang bawa.
Tati lemes, Bang, gak kuat.
Dek, stop. Lu nganter jauh kagak?
Jauh nggak, Mbak?
Oh ya dah, gua juga udah dengar dah.
Tati rebahan dulu ya, Mak.
Bantuin si Surti sama Yanti bikin nastar.
Ada mak di situ.
Apaan sih lo?
Nyari jangan di sini, sono luar.
Mak, ada nih, Mak.
Ketinggalan, Mak, di motor.
Oh, seperti itu.
Oh, seperti itu.
Oh, seperti itu.
Ntar Maya suruh Tati ke sono, ya.
Makasih banyak ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lu ke rumah Cing Samin dah.
Ngambil telur asin.
Katanya dia baru pulang dari Tegal.
Nengok peternakan bebeknya.
Ojak sendiri, Mak.
Rumahnya Cing Samin.
Tati lagi lemes, Mak.
Bang Ojak aja ya sendirian.
Ya terserah lo berdua dah.
Abang gak kenal sama orangnya.
tapi sebentar aja ya bang
terima kasih bang
Apa pada ketawa?
Gua doang yang ketawa.
Si Bobby mah kagak. Bob.
Udah nyuci sepatunya ntar aja.
Beliin kacang hijau.
Nanti panasnya keburu hilang, Pak.
Mak aja lu, jangan marah-marah.
Waalaikumsalam, cari siapa, Mas?
Berdiri di sini nggak?
Nggak tahu, Mas.
Udah ntar beli.
Pengennya sih Ndin usaha lain, Be.
Dagangan Din kagak laku.
Ya, sabar aja, Din.
Bentar lagi juga Lebaran.
Habis lebaran lu laku lagi dah.
Gue sholat dulu dah.
Ojak.
Masuk.
beli aja pak
Tadi katanya nggak bisa benerin.
Ada apaan sih ini ribut-ribut?
Ini Kong, sepatu Bobby.
Lu kagak punya duit, Din?
Buat nyari tukang sol.
Buat beli sepatu baru kan, Kong?
Soalnya dilem aja kan bisa.
Kemarin Mas Pur udah baik minjem motornya.
Jemput Laras. Enggak. Udah kasih, Tis. Enggak, Pur. Tuh, Mas Pur aja baik. Masa Kang Tisna enggak?
Udah kasih, lu di sini aja nemenin gue ngobrol. Ntar ongkosnya juga buat lu, lu gak ada rugi-ruginya.
Enggak, Pur. Kang, bapak Kang Tisna aja baik. Masa Kang Tisna enggak? Udah kasih.
Ya, mana? Pur, kuncinya mana? Kamu mau ngapain, Pur? Mau ngapain? Ya, Mot, kuncinya hilang, Mot. Mana?
Hilang tuh gantung. Makasih ya, Kang. Jagain korannya bentar. Lu temenin gue ngobrol di sini.
Kebetulan bebek encing udah pada bertelur. Banyak. Bukan anjing sombong, pan lo tahu.